Terima kasih Anda masih bersama kami, masih terkait dengan pasca gempa yang terjadi di Banten.
Pada hari ketiga pasca gempa di Pandeglang, Banten.
Dengan kekuatan 6,6 magnitudo, tidak ada perubahan aktivitas dari warga.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Banten, kita telah terhubung melalui sambungan telepon.
Dengan produser lapangan kami yang berada di Banten, Irin Wardani.
Selamat siang, Irin.
Irin, bagaimana keadaan warga usai gempa pada Jumat kemarin di tempat Anda melaporkan saat ini?
Ya, Heranov, selamat siang.
Tidak ada sebenarnya perubahan aktivitas dari warga sendiri.
Terutama yang tinggal berdekatan dengan pusat gempa atau yang di wilayah pesisir.
Yang rumahnya rusak atau tempat-tempat lain yang terdampak gempa mereka.
Dari kemarin bahkan atau bahkan pasca gempa itu sudah melakukan upaya sendiri.
Upaya membersihkan rumahnya sendiri.
Tanpa bantuan dari pemerintah.
Kenapa saya bilang tanpa bantuan dari pemerintah?
Karena baru hari kedua, dan itu pun siang hari, sore hari.
Pemerintah masih terus melakukan koordinasi.
Namun tidak ada upaya terjun langsung begitu, Heranov.
Jadi hanya pemantauan saja, pendataan, dan bahkan kalau kita ngomong pendataan,
Sampai saat ini belum ada data jelas sebenarnya.
Berapa jumlah rumah warga, berapa layanan kesehatan.
Berapa jumlah tempat sekolah atau bangunan sekolah yang rusak.
Kalau kita merujuk data dari
NTB sudah 1.000 lebih rusaknya.
Tapi data-data dari kecamatan itu masih sekitar ratusan.
Kecamatan Sumur sendiri mengatakan bahwa mereka sudah mendata sekitar 400-an rumah yang terdampak.
Tapi itu beda lagi, data dari Babinsa beda lagi.
Kalau data dari Babinsa dan bahkan dari kepolisian,
Mengatakan bahwa di Kecamatan Sumur sendiri hanya 30-an rumah warga yang rusak.
Termasuk sekolah di dalamnya.
Jadi kalau kita ngomong soal data, sampai sekarang data masih simpang siur.
Kalau bantuan, barusan tadi saya lihat.
Bantuan dari Kementerian Sosial.
Mobil, dua truk.
Bantuan Kementerian Sosial datang mengarah ke daerah Cisaat.
Kalau tadi ada kunjungan dari Menteri PMK sendiri.
Memberikan bantuan kepada warga.
Tapi kalau kita lihat isinya,
Saya mendapatkan informasi dari warga sekitar.
Isi bantuannya bukan yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Karena isi bantuannya adalah hand sanitizer dan masker.
Sedangkan mereka sudah menyiapkan hand sanitizer dan masker sendiri.
Untuk mereka sendiri.
Yang dibutuhkan warga yang tidak bisa menghuni rumahnya lagi adalah.
Selain sembako tentu saja juga selimut.
Karena malam hari.
Mereka harus tidur di luar.
Tidak di tempat pengungsian.
Karena sampai sekarang saya tidak melihat ada tempat pengungsian.
Kalau bisa saya informasikan.
Saya berdiri di sebuah berada di lapangan.
Yang pada saat pasca gempa itu.
Dibangun dapur umum.
Namun sekarang dapur umumnya sudah tidak beroperasi.
Sebenarnya dari kemarin dapur umumnya tidak beroperasi.
Kenapa tidak beroperasi?
Karena warga pastinya tentu saja membutuhkan makanan.
Mereka mengatakan bahwa belum ada instruksi.
Untuk dapur umum ini beroperasi.
Sehingga tadi juga saya sempat berbincang-bincang.
Dengan salah satu personil.
Mengatakan bahwa dari kemarin memang belum ada instruksi.
Instruksi mereka untuk memberi makan pasukan yang standby.
Jumlah pasukan gabungan yang standby.
Untuk dapur umum itu sekitar 1.500-an.
Tidak hanya dari Brimob saja.
Tapi juga dari BPBD dan juga relawan.
Itu sekitar 1.500.
Tapi tidak ada kegiatan untuk membagi-bagikan makanan.
Atau warga mengakses dapur umum ini.
Kalau di posko sendiri.
Ramai ketika kami datang pagi hari.
Kemarin pagi hari.
Namun ketika sore hari kami ke sana sudah mulai sepi.
Dan bahkan malam hari kami ke sana.
Posko tidak bisa diakses oleh warga.
Media juga tidak bisa mengakses data di posko bencana.
Dan posko gelap gulita.
Tadi pagi kami ke sana sudah tidak ada aktivitas posko lagi.
Hanya ada bangunan tenda-tenda posko.
Dan juga spanduk yang bertuliskan posko tanggap bencana.
Seperti itu, Heranov.
Dan kita dengarkan dari laporan Anda.
Terkait simpang siur data.
Kemudian juga.
Banyak warga yang tidak mendapatkan kebutuhan.
Layaknya mereka dapatkan sekarang.
Sejauh ini dari kawasan Sumur, Pandeglang, Banten.
Situasinya seperti apa?
Irin, apakah listrik masih padam?
Kemudian sekolah-sekolah di sana seperti apa?
Kondisinya dan aktivitas warga sejauh mana?
Sampai dengan posko-posko juga belum ada.
Informasi yang bisa didapatkan oleh wartawan di sana?
Kalau untuk aktivitas warga bisa saya katakan.
Aktivitas warga sudah berjalan normal.
Kecuali warga yang rumahnya rubuh.
Jadi mereka harus membersihkan rumahnya.
Sudah kembali ke rumah.
Heranov, kemarin hari kedua pasca gempa.
Kami berkunjung ke hunian tetap.
Karena kami mendapat informasi bahwa.
Beberapa warga itu kemudian mengevakuasi diri.
Ke hunian tetap.
Hunian tetap itu adalah sebuah bangunan.
Yang baru saja dioperasikan.
Atau baru saja dihuni selama 3 bulan.
Itu untuk warga korban tsunami.
Sehingga warga yang mendatangi sana.
Korban gempa mendatangi sana.
Sebenarnya ada catatan penting.
Warga yang menghuni di hunian tetap.
Warga korban gempa yang menghuni di hunian tetap itu.
Tidak bisa serta merta langsung.
Masuk ke hunian tetap yang kosong.
Karena semuanya sudah hampir dihuni.
Sehingga mereka menumpang ke warga yang korban tsunami.
Yang sudah berada di hunian tetap itu sebelumnya.
Dan ketika pagi hari.
Subuh sekitar pukul 5, mereka sudah kembali.
Ke rumahnya masing-masing karena merasa sudah aman.
Jadi aktivitas sudah kembali normal.
Begitupun warga yang berada di kawasan-kawasan.
Yang terdampak gempa.
Yang tidak melakukan evakuasi diri.
Mereka dari malam mengatakan bahwa.
Ketika gempa terjadi, mereka hanya mengungsi ke hutan.
Kemudian menunggu sekitar 2-3 jam.
Kemudian turun lagi.
Karena di hutan itu gelap.
Tidak ada bahan makanan.
Atau pakaian yang bisa mereka bawa.
Karena suasananya mereka langsung melarikan diri.
Memang kalau bisa saya ceritakan.
Ada dua tipikal warga di sini.
Ada yang trauma karena tsunami.
Dan ada warga yang saya temuin.
Mengatakan bahwa mereka sudah terbiasa dengan gempa.
Jadi terlalu santai.
Yang tsunami itu masih bertahan.
Di beberapa titik pengungsian.
Tapi pengungsian yang dibangun oleh.
Warga sendiri, bukan di tempat-tempat pengungsian.
Yang selama ini kita bayangkan atau selama ini kita lihat.
Pengungsian yang dibangun tenda.
Mereka berada di masjid-masjid.
Mereka ada di tempat-tempat keluarganya yang aman.
Baru mereka kembali ke rumahnya di hari kedua kemarin.
Selama ini melakukan upaya mitigasi sendiri.
Early warning systemnya sendiri.
Mereka ternyata punya.
Saya barusan mendapat informasi.
Mereka mendapatkan, mereka punya.
Sistem ronda atau siskamling.
Tanggap bencana sendiri yang mereka bentuk sendiri.
Seperti itu, Heranov. Jadi
Kalau ketika saya tanya ke mereka via telepon tadi,
Untuk mendapatkan background.
Background pengalaman bencana mereka.
Selama 3 tahun ini dari 2018 sampai hari ini.
Mereka mengatakan bahwa.
Setelah pasca tsunami itu dan setelah gempa-gempa.
Yang lainnya, kenapa mereka mengatakan mereka
Terbiasa karena mereka punya sistem.
Siskamling sendiri ya. Kita selalu sebut mereka.
Menyebutnya siskamling atau ronda sendiri.
Jadi kalau ada tanda-tanda kebencanaan mereka dikumpulkan.
Mereka melakukan evakuasi sendiri.
Perempuannya melakukan evakuasi ke tempat yang aman.
Laki-lakinya berjaga di rumahnya.
Ketika gempa kemarin terjadi itu mereka belajar.
Sendiri. Kalau ditanya apakah ada pelatihan
Dari BPBD setempat.
Mereka bilang tidak ada sama sekali.
Tidak ada pelatihan, tidak ada.
Peringatan bahkan bahwa.
Kalau bencana mereka harus ke mana dan.
Seperti apa. Memang ada tanda-tanda.
Yang mereka pelajarin, tanda-tanda evakuasi.
Tapi kalau kita lihat tanda-tanda evakuasi tersebut.
Heranov, itu adalah tanda-tanda evakuasi.
Untuk tsunami, bukan untuk kebencanaan.
Gempa. Jadi dan saya juga.
Bahwa tanda kebencanaan.
Gempa dan tsunami itu berbeda sekali.
Sehingga warga yang ada di sekitar.
Pandeglang, Banten yang
Mendapatkan bencana atau sudah terbiasa.
Dengan bencana gempa dan tsunami itu.
Seharusnya belajar mana mendeteksi.
Evakuasi atau harus belajar.
Evakuasi mana bencana gempa.
Atau mana bencana tsunami. Itu sebenarnya.
Yang dibutuhkan oleh warga.
Tapi sayangnya mereka belajar itu sendiri secara swadaya.
Seperti itu, Heranov.
Ya, masih terjadi minim akan early warning.
Sistem atau mitigasi bencana.
Di sana tadi Anda juga menyebutkan.
Irin, singkat saja, bagaimana sebenarnya
Koordinasi dari Kemensos.
Desa setempat, apakah mereka
Mitigasi bencana, kemudian juga.
Apakah ada penjelasan terhadap
Hunian sementara bagi warga?
Ya, penjelasan itu.
Informasinya kalau kita.
Kemarin ada memang kunjungan dari.
Dinas Sosial. Hari ini ada kunjungan.
Atau bantuan dari Kementerian Sosial.
Dan ada kunjungan dari Menteri PMK.
Saya katakan seperti seremonial. Datang.
Melihat kemudian melakukan.
Pembicaraan, namun sampai sekarang.
Dari kemarin kunjungan kepala BNPB.
Kemudian bupatinya juga berkunjung ke
Hunian tetap dan kemudian.
Berkunjung ke layanan kesehatan yang berada di dekat.
Hunian tetap dan berkunjung ke wilayah-wilayah yang
Terdampak. Toh akhirnya.
Poskonya tidak berfungsi, koordinasinya.
Berarti ada koordinasi yang hilang.
Di sini. Kenapa posko yang
Awalnya kami diberitahu bahwa itu adalah posko.
Pusat informasi bagi siapa pun, termasuk
Media dan juga bagi warga untuk mendapatkan.
Bantuan atau data itu tidak berfungsi.
Heranov. Kemudian dapur
Umum tadi, dapur umum yang sangat.
Krusial untuk warga mengakses makanan.
Harus menunggu koordinasi atau.
Menunggu instruksi dari atasan.
Yang saya bisa tangkap ini adalah.
Menunggu hasil rapat atau.
Hasil koordinasi dari.
Para pejabat setempat.
Angka 1.000, 1.000.
Kerusakan rumah kemarin dibilang oleh.
Kepala BNPB itu sudah menandakan.
Bahwa Pandeglang Banten ini sudah.
Masuk ke status tanggap.
Darurat bencana. Namun kalau dilihat tidak.
Tidak ada kegiatan apa pun.
Heranov, tidak ada kegiatan tanggap darurat bencana.
Seperti yang saya bilang tadi, pemberian.
Bantuan dari PMK masker.
Dan hand sanitizer. Apakah
Itu dibutuhkan oleh warga saat ini.
Karena masker dan hand sanitizer.
Itu sebenarnya mereka sudah punya.
Yang mereka butuhkan adalah makanan.
Atau setidaknya pakaian atau selimut.
Untuk malam hari mereka selama menunggu rumahnya.
Selesai diperbaiki. Kalau ngomong ban.
Bantuan dari pemerintah kemarin juga.
Kepala BNPB mengatakan bahwa.
Akan ada bantuan pemerintah.
Untuk warga yang rumahnya rusak.
Ada tiga tipe, rusak berat.
Sekitar 50 juta rusak.
Sedang sekitar 25 juta dan rusak.
Ringan 10 juta. Tapi itu harus kita
Kawal apakah itu benar-benar akan.
Diberikan kepada warga dan bagaimana kemudian.
Warga mengakses bantuan itu karena kalau.
Dilihat di lapangan sekarang, warga pun susah mendapatkan.
Bantuan atau kesulitan mendapatkan informasi.
Bantuan. Sejauh ini yang mereka dapatkan adalah
Bantuan dari sesama warga sendiri.
Swadaya sesama warga sendiri. Jadi.
Bisa kelihatan tuh gotong royong sesama warga seperti itu.
Tadi saya juga lupa menjawab.
Pertanyaan Heranov mengenai lampu.
Kami datang, tim kami datang.
Ketika lampu mati.
Kami datang, lampu sudah menyala sebenarnya.
Herano, lampu di rumah-rumah warga.
Bagian rumah warga sudah menyala.
Kami mencoba reach out ke tempat.
Yang terdampak paling parah.
Di Desa Cisaat kemarin di.
Kecamatan Sumur. Namun kami tidak
Mampu untuk menembus daerah itu ketika.
Kejadian berlangsung. Kami tiba.
Sekitar pukul 2 dini hari. Karena
Bukan lampu PLN.
Atau penerangan di rumah.
Warga yang tidak ada, tapi penerangan jalan.
Yang tidak ada Heranov. Jadi jalan di sini.
Mengarah ke tempat-tempat, ke desa-desa.
Yang terdampak itu selain jalannya rusak,
Penerangan jalan tidak ada. Dan
Jalur evakuasi pun sendiri diakuin warga itu.
Susah untuk diakses karena buat mereka melelahkan.
Selain dataran tinggi, jalannya juga bukan.
Jalan yang enak untuk.
Ditapaki oleh orang.
Dalam keadaan terburu-buru.
Karena jalannya masih bebatuan.
Licin ketika hujan. Itu yang mereka.
Gambarkan ke kami ketika datang. Jadi
Sebenarnya untuk penerangan ke warga.
Memang ketika kejadian lampu.
Sempat dimatikan, tidak ada penerangan. Tapi setelahnya.
Dalam kurun waktu 3 jam.
Setelah kejadian lampu menyala kembali.
Jadi ini yang harus kita appreciate.
Bahwa ada beberapa hal yang
Memang gerak cepat yang dilakukan oleh.
Pemerintah melalui PLN-nya. Karena warga.
Butuh penerangan, makanya lampu dimatikan.
Dalam keadaan bencana, tapi kemudian dinyalakan kembali.
Seperti itu, Heranov.
Baik, sejumlah persoalan harus dibereskan.
Oleh pejabat setempat, apalagi.
Dan kebutuhan air bersih ini paling utama.
Di Banten, terima kasih atas laporan.
Kompresif Anda, Irin Wardani.
Langsung dari Banten dan kita harapkan.
Anda juga jaga keselamatan di sana.